Lah, kayaknya ini ada ikan ini. Tarik.
sopri itu ada ikan
Ih, Sobri itu dapat ikan tuh. Tolongin, tolongin, tolongin. Wah, Sobri. Tolongin, tolongin, tolongin, tolongin, tolongin, tolongin. Dapat ikan ya? Dapat ikan ya?
Kamu nih ngomong melulu. Kamu bantuin kita dong. Iya nih, bantuin dong. Iya, bentar. Nih. Ah,
Tidak, tidak salah. Ini aja ini. Aduh, ini pada ngapain? Ngapain sih? Gak zaman banget deh. Yang modern dikit gitu. Udah biarin. Iya, ini aja nih. Tradisional. Tahu. Ih.
Udah sih pakai ini aja. Oh, kayak gini nih. Pakai ini aja. Udah pakai ini aja biar cepet. Kosong. Kipas-kipas sampai aduh.
Mundur, mundur, mundur, mundur, mundur, mundur.
Ya Allah. Muka kalian tuh lihat tuh, lihat tuh yang tadinya pada.
Cakep sekarang pada jadi jakota.
Ya ampun kalian. Kena asap jadi pada hitam. Jangan main api dong.
Ih, Sobri itu dapat ikan tuh. Tolongin, tolongin, tolongin. Wah, Sobri. Tolongin, tolongin, tolongin, tolongin, tolongin, tolongin. Dapat ikan ya? Dapat ikan ya? Iya, iya. Iya, iya. Gitu sih. Cepet, cepet. Pelan, pelan, pelan, pelan. Dua, tiga. Astagfirullahaladzim.
Licin tiangnya. Aduh, kotor deh ah. Kenapa, Pak De? Sebentar, sebentar. Pak De, kenapa, Pak De? Ah, Pak De, ya Allah.
pada pada orang panik pade pade panik pade pade panik pade pade
Makanya Pak De, Ustadz Musa, Lukman, dan buat kita semua ya yang ada di sini ya, kita tidak boleh.
Terburu-buru dalam bertindak ya, karena sesungguhnya pada dirimu itu ada dua.
Akhlak yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa aja itu? Yang pertama itu ada al-hilm. Yang
Artinya menahan diri ketika marah. Nah, kita tidak boleh tergesa-gesa.
Dalam menghadapi suatu masalah. Lalu yang kedua ada apa? Ada al-ana. Al-ana itu artinya apa?
Berhati-hati dalam menyikapi suatu masalah ya, menahan diri dan tidak boleh terburu-buru. Buru-buru.
Ya. Hadis riwayat Muslim dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhum ya. Jadi kamu nggak boleh terburu-buru ya.
Bagaimana hasil mancingnya? Banyak dapat ikannya.
Teman-teman, ingat, kalau misalnya ada orang lagi bersin lalu mengucapkan hamdalah, maka
Kita balas dengan yarhamukallah, yang artinya semoga kamu dapat rahmat dari Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala. Betul tidak, Ustaz? Betul itu, Dodot ya. Jadi kalau kita mendengar orang yang habis bersin.
Lalu mengucapkan hamdalah.
Maka kita wajib mengucapkan tasmid. Nah, itu disebutnya tasmid ya. Paham tuh? Ya udah, sekarang.
Mendingan kalian semua mandi, terus abis itu siap-siap sholat zuhur, abis itu kita makan.
Sama-sama ikan bakar. Yes, ikan. Ya udah, ayo sana. Ayo, siap-siap.
Anak-anak, sekarang kita belajar cara membuat bumbu ikan ya. Ini kan bahan-bahannya udah ada.
Nah, biar kalian tuh nanti bisa mandiri, bisa buat bumbu sendiri di rumah. Nah, sekarang yang pertama.
Coba kalian lihat bawang. Tuh ada bawang merah sama bawang putih. Coba dikupas ya. Iya. Oh, enggak usah pakai pisau, sayang. Jangan tebel-tebel, jangan tebel-tebel. Ustazah, katanya pembantu aku di rumah, kalau bawang digoreng tuh.
Kalau bumbunya udah semuanya berarti harus diulek. Sekarang siapa yang mau mulai?
Udah, ini Ustazah yang milih ya siapa yang ngulek. Kalau gitu yang ngulek itu adalah Amalia. Hah? Hah? Amelia? Kok Amelia?
Masa Ustazah mau nganggep Princess Lia jadi pembantu gitu?
Ada tisu atau apa ya? Tisu basah atau sarung tangan ada nggak?
Cariin.
Ya Positi, takutnya pedes. Nih, nih, nih, nih, nih. Pakai plastik, Ah, ya udah pakai.
Ya ilah ilah biar kamu nggak geli.
Eh sayang, kalau ngulek itu tenaganya harus yang kuat, fokus ke bumbunya.
Yang digoyang-goyang bukan badannya.
Biar bumbunya halus.
Oh ya udah deh, sekarang Lia ngerti nih.
Kayak gini nih pasti kan digoyang kan?

Saja tengok ya.
Kalau Butet udah jago ya.
Stop!
Haikal.
Ya mau mandi lah.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku yang buru-buru duluan.
Dari tadi tuh aku udah siap-siap.
Berarti aku duluan yang mandi.
Ya, tapi aku juga tuh buru-buru. Masa bodoh.
Eh, aku duluan.
Bodo amat juga.
kenceng pa lu
Dodot bukan sih?
Dia mau ngapain ya?
Makanya aku juga bingung.
Bawa baju juga berarti dia mau.
Udah pokoknya pasti ini bodoh amat.
Haikal kok pergi? Oh iya, Haikal.
pusang lah pusang lah
Sampai jumpa.
wah aiko kok pergi